Pada 22 Juni tahun ini, Jakarta berusia 492 tahun.
Di usia hampir 5 abad ini, Jakarta telah berkembang dari masa pendudukan Portugis.
Hingga menjadi kota metropolitan, bahkan megapolitan.
Tidak hanya indah oleh gedung atau bangunan baru.
Wajah Jakarta juga dipermanis oleh monumen dan juga patung di berbagai sudut daerah.
Yang di dalamnya terselip cerita sejarah.
Memasuki usia yang ke-492, Jakarta belakangan ini masif oleh pembangunan gedung-gedung pencakar langit yang berkonsep modern.
Namun di balik itu semua, Jakarta juga masih menyimpan cerita sejarah.
Dan juga cerita-cerita menarik terutama terkait dengan patung dan juga monumen yang ada di sekitar wilayah Jakarta.
Nah, kali ini saya akan mengajak Anda untuk melihat beberapa patung dan juga monumen yang tersebar di beberapa titik di wilayah Jakarta.
Berdiri tepat di jantung ibu kota, patung Selamat Datang berada di Bundaran Hotel Indonesia, Thamrin, Jakarta Pusat.
Selaras dengan simbol keterbukaan bangsa dalam menyambut kontingen luar negeri pada ajang olahraga terbesar se-Asia.
Asian Games, patung selamat datang dipasang mengarah ke Bandara Kemayoran.
Dua pilar beton setinggi 30 meter.
Menyangga patung selamat datang setinggi 7 meter.
Patung yang diresmikan oleh Presiden Soekarno tahun 1962 ini memiliki dasar landasan berupa kolam berdiameter 100 meter.
Ini dia patung selamat datang.
Dan patung ini kalau kita datang dari arah Monas, kita bisa melihat muka dan juga fisik dari patung pemuda dan pemudi yang sedang melambaikan tangan.
Nah, kalau yang ini namanya adalah Monumen Pembebasan Irian Barat.
Monumen seberat 8 ton ini berada di tengah-tengah lapangan Banteng.
Dan diresmikan pada tahun 1963 oleh Presiden Soekarno untuk mengenang jasa pejuang dan juga masyarakat Irian Barat setelah terbebas dari penjajahan Belanda.
Patung pembebasan Irian Barat setinggi 11 meter ini erat kaitannya dari Trikora atau Trikomando Rakyat.
Sebuah operasi militer.
Yang dikumandangkan Presiden Soekarno di Yogyakarta dalam upaya membebaskan Irian Barat dari tangan Belanda.
Dibuat tahun 1962 dan diresmikan pada tahun 1963 oleh Presiden Soekarno, patung perunggu ini dirancang menyerupai figur manusia yang tengah mematahkan rantai dari kedua tangan dan kakinya.
Untuk membebaskan Irian Barat dilakukan bukan hanya diplomasi, tetapi juga dipersiapkan militer untuk itu.
Dan untuk menggelorakan semangat rakyat itu, Bung Karno juga membuat patung, monumen.
Nah, Edi Sunarso juga dipercayai untuk membuat monumen pembebasan di Irian Barat.
Hanya bangsa yang menghargai pahlawan-pahlawannya dapat menjadi bangsa yang besar.
Nah, itulah tulisan yang terpajang di bawah patung pahlawan atau yang lebih populer dengan nama Patung Tugutani.
Nah, patung Tugu Tani ini dibuat oleh pematung asal Rusia dengan bentuk figur ataupun fisiknya, yaitu seorang ibu yang merelakan anaknya pergi ke medan perang dan anaknya tersebut memakai pakaian seperti petani.
Makanya patung ini lebih dikenal dengan nama Patung Tugu Tani.
Berada di Taman Segitiga Menteng, Jakarta Pusat, patung pahlawan dibuat oleh dua pematung Rusia, yaitu Matvei Menizar.

Tinggi 3 meter ini dibuat sebagai bentuk penghargaan kepada pejuang Indonesia yang melambangkan semangat kemerdekaan.
Perjuangan untuk membebaskan Irian Barat itu bukan hanya oleh tentara, tapi juga oleh sukarelawan, oleh rakyat.
Dalam hal ini petani yang diberi senjata itu untuk ya mengorbankan jiwa dan raganya dalam rangka menunaikan tugas negara.
Dan sang ibu itu datang membawakan bekal gitu.
Jadi patung itu yang
Yang kemudian dihadiahkan oleh Uni Soviet kepada Indonesia.
Anda yang biasa datang dari arah Bogor, dari arah Bekasi ataupun Depok yang menuju ke arah ke Semanggi itu pasti juga tahu sama patung ini.
Ini namanya adalah patung Pancoran atau dengan nama aslinya adalah patung Dirgantara.
Jadi patung ini dibuat dan juga dirancang sekitar tahun 1964 oleh pematung Edi Sunarso.
Dan patung ini kalau kita lihat ke belakang,
Itu adalah patung dengan sosok pria kuat dan juga perkasa dengan tangan yang menjulur ke arah utara.
Patung Dirgantara atau patung Pancoran berdiri di atas kaki beton setinggi 27 meter.
Patung berbahan perunggu ini memiliki tinggi 11 meter dan bobot seberat 11 ton.
Dinamakan Patung Dirgantara karena posisinya berada di depan gedung yang dahulu menjadi markas besar TNI Angkatan Udara.
patung birgantes itu memiliki jelas tanah yang menghilangkan sehingga beratnya penuh
Ingin ke angkasa dan siap untuk terbang gitu.
Patung Dirgantara adalah patung yang belum pernah diresmikan.
Sejak zaman Soekarno hingga saat ini.
Zaman boleh berlalu, namun keberadaan dan cerita patung terkenal Jakarta.
Tidak akan pernah lekang oleh waktu.
Tim Liputan CNN Indonesia.